Kisah seorang wanita bersama anak perempuannya Husnul Khotimah, 57 tahun.
Dan Husna Faikoh, 14 tahun.
Yang terpaksa tinggal di dalam masjid di Jalan Ahmad Yani Gresik.
Kondisi itu telah mereka jalani selama 2 pekan.
Sejak awal bulan suci Ramadan.
Ibu dan anak ini terpaksa meninggalkan rumah kosnya.
Di Desa Sekapuk, Kecamatan Ujung Pangkah, Gresik.
Karena sudah 6 bulan tidak mampu membayar biaya sewa.
Awalnya sih kayak nggak kebayang sih.
Kalau misalnya harus ya ikhtiar di situ.
Tapi katanya mama ya dijalanin aja lah.
Nanti juga ada.
Membantu. Ya, tapi alhamdulillah sekarang.
Berapa lama dia tinggal di
Kisah keduanya mengundang simpati dari sejumlah pihak.
Di antaranya salah satu lembaga zakat di Gresik.
Dan juga Kepolisian Resort Gresik.
Keduanya diantarkan kembali ke rumah kos.
Dan diberi uang untuk membayar sewa selama 6 bulan.
Mereka juga mendapat sembako untuk kebutuhan hidup sehari-hari.
Selama pemberlakuan PSBB di Gresik.
Kemudian yang bersangkutan sebelumnya adalah sebagai guru.
Namun karena usianya sudah lanjut sehingga resign.
Bu Husnul Khotimah menyampaikan bahwa.
Selama ini belum pernah menerima bantuan.
Sehingga kami memberikan dalam bentuk uang tunai.
Untuk membayar kos-kosannya yang selama ini belum terbayar.
Dan berapa bulan ke depan.
Dan juga kami memberikan beras dan mie.
Dan sembako lainnya.
Khusnul Khotimah mengaku asli warga Manyar Gresik.
Ia terpaksa kos setelah rumahnya dijual.
Untuk biaya pengobatan mendiang suaminya.
Husnul Khotimah mengaku ia meninggalkan rumah kos.
Karena malu tidak bisa membayar biaya kos selama 6 bulan.
Saya tidak pernah diusir oleh Bapak Lurah maupun.

Berada di Desa Sekapuk yang.

Ini warga Besuk Kapuk saya anggap sudah seperti keluarga.
Welcome, tidak pernah saya merasa ditekan, diusir, dan sebagainya.
Alhamdulillah akhirnya polemik viral.
Sudah selesai klarifikasi dari beliaunya.
Bu Husnul sendiri.
Dari pemerintahan desa.
Tetap memberi saran kalau memang beliaunya kerasan.
Segera saja pindah penduduk.
Sehingga kami dari pemerintahan Desa Sekapuk bisa membantu bagaimana proses dan juga hak-haknya sebagai warga negara Indonesia yang tergolong prasejahtera.
Abdul Halim menyarankan jika memang nyaman dan kerasan tinggal di Desa Sekapuk,
Husnul Khotimah bisa mengurus surat pindah sebagai warga Sekapuk karena pihak desa siap membantu. Miftahul Arif, Gresik, Jawa Timur.